Rangkaian KTT ASEAN 2023 yang digelar di Jakarta tidak hanya melibatkan pemimpin negara saja.
Namun juga para pelaku bisnis di negara-negara ASEAN.
Menggelar acara CEO Breakfast eksklusif dengan tema mewujudkan peluang sentralitas ASEAN.
Senilai 20 triliun dolar Amerika Serikat dan implikasinya bagi para CEO.
Asian Business Advisory Council atau ABAC bekerjasama dengan Boston Consulting Group BCG.
Mengadakan acara CEO Breakfast Eksklusif dengan tema mewujudkan peluang sentralitas ASEAN 2000.
Senilai 20 triliun US dollar dan implikasinya bagi para CEO.
CEO Breakfast ini merupakan pembukaan dari serangkaian acara.
Dari Asian Business and Investment Summit atau ABIS 2000.
Pertemuan ini berusaha untuk membahas sentralitas ASEAN.
Agar dapat membantu perkembangan negara-negara anggota.
Serta peran CEO dan para pelaku bisnis.
Lalu.
Bagaimana para CEO dan pelaku bisnis ini bisa memaksimalkan peluang?
Dan potensi sentralitas ASEAN ini.
Dan apa saja strategi yang akan dilakukan?
Nah, untuk membahas hal ini bersama saya Yudi Yudawan.
Kita akan berdialog dengan narasumber Haikal Siregar.
Halo Pak Haikal, terima kasih buat waktunya di tengah.
Kesibukan KTT ASEAN pastinya ya.
Nah, ini yang menarik, dari awal saya selalu mengatakan adalah.
sentralitas asean ini adalah satu dari banyak yang kita lakukan
Mungkin Pak Haikal bisa menceritakan apa sentralitas ASEAN.
Kemudian implikasinya buat para pengusaha.
Dan apa yang menarik mungkin bisa dielaborasi terkait dengan hal ini?
So, Sentralitas ASEAN yang kita sering dengar itu kan sebetulnya
Dari sisi politik ya, kita sering dengar itu.
Tapi actually dari sisi bisnis itu tidak kalah pentingnya.
Karena kalau kita lihat nih ya, especially tahun ini gitu.
Di presidensi ASEAN di Indonesia 2023 ini actually.
Peran bisnis menjadi salah satu yang sangat penting gitu.
Dan sentralitas ASEAN tuh ada.
Beberapa hal yang sangat penting.
Pertama actually adalah melihat bagaimana di ASEAN sendiri.
Kita bisa memperkuat champions.
So regional champions yang kita bantu ekspansi across ASEAN.
Maupun actually keluar dari ASEAN.
Kedua itu berpikir tentang supply chain.
Tentang rantai pasok kita gitu.
Dan kalau kita lihat nih.
Rantai pasok across ASEAN itu sangat penting.
Biar untuk mengembangkan industri-industri.
Maupun actually menjadikan ASEAN sebagai destinasi.
Rantai pasok dari yang
Aslinya dari luar ASEAN.
Maupun actually ketiga tuh sebetulnya ada kesempatan.
Untuk mengedepankan beberapa industri-industri.
Contohnya salah satu net zero cluster pertama.
Net Zero Industrial Cluster pertama yang terbuat.
Itu buat di ASEAN gitu.
Dan itu kolaborasi Pertamina, Jababeka,
Perlu dikembangkan di sentralitas ASEAN ini.
Jadi it's about bagaimana memanfaatkan.
ASEAN untuk actually mengembangkan hal-hal seperti itu.
Ya Pak Ekal, untuk para pelaku bisnis ya.
Terutama para CEO.
Implikasinya apa dengan sentralisasi ASEAN ini, Pak?
So implikasinya ada beberapa gitu ya.
Pertama dari sisi growth, dari sisi pertumbuhan gitu ya.
Bahwa actually dengan adanya sentralisasi ASEAN.
Dan kolaborasi across Asia Tenggara.
Itu membawa opportunity banyak yang bagi bisnis-bisnis.
Contohnya itu kalau kita ngambil tadi contoh.
Rantai pasokan gitu ya.
Banyak sekali orang yang ingin diversifikasi.
Nah, plus one strategy-nya ya kalau ke ASEAN ya.
Satu adalah itu.
Kedua, actually a big opportunity juga bagi CEO adalah
Untuk melihat bagaimana dia can get the how to grow-nya.
Dan salah satu topik yang banyak dibahas nih di across ASEAN kan tentang talent.
Dan bagaimana mengembangkan talent across ASEAN gitu.
Kita Indonesia gitu sebagai salah satu negara terbesar gitu.
Bukan hanya di ASEAN, di dunia gitu ya.
ada yang menyebutnya talent
Big challenge bagi kita untuk bisa berkembang terus di masa depan.
Kalau kita bisa collaborate across ASEAN untuk mengembangkan talent yang kita butuhkan gitu.
Jadi di breakfast tadi itu.
We had many CEOs dari semua negara di ASEAN.
Dan itu menjadi salah satu ajang yang sangat jarang ada mungkin.
Kalau bicara mengenai ASEAN, pertumbuhan ekonomi khususnya ASEAN cukup baik.
Kalau kita bandingkan dengan Eropa bahkan dengan Amerika.
Di satu sisi mungkin Anda bisa menjelaskan pertumbuhan ASEAN yang sangat develop seperti itu apa.
Dan kemudian satu sisi lain yang menarik adalah apa yang harus diwaspadai oleh para pemimpin bisnis dengan kondisi saat ini, Pak?
Dan mungkin itu bermulai pada kenapa sih ASEAN yang tadi yang bilang.
Kalau kita lihat itu sebetulnya ada tiga hal kan yang membuat ASEAN itu menjadi berkembang seperti sekarang.
Pertama adalah bahwa ASEAN itu merupakan tempat di mana ada pertumbuhan ekonomi yang relatif stabil.
Inflasi itu relatif terkendali.
Dan pertumbuhan stabil itu actually menjadi salah satu hal yang lumayan.
Penting on that one.
Kedua, actually bahwa ASEAN itu bisa berkembang karena sekarang ASEAN menjadi destinasi foreign direct investment salah satu terbesar di dunia.
Dan juga actually menjadi destinasi untuk trade salah satu besar di dunia.
Bahkan di Boston Consulting Group kita ada study nih.
Kalau kita lihat proyeksi sampai 2031 gitu ya.
Dan bahwa rantai pasok dunia berubah.
Actually mungkin region yang memiliki keunggulan paling baik gitu.
Dan itu actually sesuatu yang harus dijaga gitu on that one.
Dan ketiga itu tentunya actually tentang ASEAN kita sendiri.
Kalau kita lihat nih, kita populasi sekitar 600 juta manusia kan.
Dan kalau kita lihat, lebih dari setengah itu actually di bawah umur 30 tahun.
Itu ada suatu demographic dividend yang dibilang kan on that one.
Tapi yang harus diingat adalah, again, demographic dividend itu tidak terjadi secara otomatis kan.
So kita harus memanfaatkan itu dan actually memaksimalkan potensialnya sambil itu ada di saat ini.
Nah, ini terkait dengan tadi Bapak sudah katakan Asia bertumbuh dengan baik.
Kemudian kondisi geopolitik juga stabil.
Di satu sisi kita juga harus waspada, terutama buat para pelaku bisnis.
Adakah hal yang perlu diterapkan terkait dalam ini sehingga bisa meminimalkan adanya yang jeopardy atau kondisi tidak stabil itu yang bisa muncul suatu waktu?
Bicara tentang apa yang seorang CEO atau perusahaan bisa lakukan.
Itu ada beberapa hal.
Pertama itu istilahnya resilience.
Atau bahwa mempersiapkan perusahaan maupun kondisi internal untuk memastikan bahwa kalaupun pasar turun karena harga komoditas anjlok.
Atau karena demand dari Cina turun.

dan resilient terhadap perubahan perubahan lain
Then I
Resilient terhadap perubahan-perubahan eksternal itu.
Pertama adalah itu.
Karena kalaupun kondisi makro dan so on itu stabil,
Actually sebetulnya kenyataan di dunia ini banyak disrupsi yang terjadi juga.
Itu actually banyak merubah pola bisnis yang terjadi sekarang.
Dan walaupun kita mungkin ada sangat enak bahwa kita berada di kawasan yang stabil dan berkembang.
Actually kita tidak boleh lengah gitu untuk melakukan itu.
Untuk mengantisipasi dan actually mempersiapkan itu.
Dan ketiga, kalau saya boleh lihat itu kita mungkin di ASEAN ya.
Kalau kita ngeliat historically.
Kita tuh biasa belajar dari best practice.
Jadi yang kita lakukan tuh actually kita belajar dari apa yang dilakukan di dunia barat.
Di negara lain ya yang lebih maju gitu daripada kita.
Tetapi ke depannya mungkin itu bukan atau tidak selalu.
Jadi kita mungkin harus balancing sekarang.
Jadi yang membuat benchmark bagi kita sendiri.
Karena jujur ASEAN menjadi cukup besar.
Dan company-company yang cukup besar.
Dan kita harus berani dan actually memimpin inovasi tersebut sih.
Lalu kita bicara mengenai Bapak pribadi ya.
Dengan latar belakang Bapak banyak bekerjasama.
Dengan berbagai macam perusahaan maupun industri yang berbeda-beda.
Hal apakah yang membedakan perusahaan dengan keunggulan kompetitif dan pemain lainnya?
Dan ada beberapa hal ya yang.
Kalau saya boleh lihat ya.
Pertama itu actually mungkin mulai dari yang disebut sebagai external focus.
Kalau saya lihat nih banyak perusahaan itu yang transformasi kan salah satu hal yang sering dibicarakan sekarang ini ya.
Tapi banyak sekali perusahaan yang sukses itu actually selalu bertransformasi.
Karena dia selalu melihat keluar.
Dan selalu melihat, oh, ada kesempatan baru, ada tantangan baru, ada hal-hal baru yang.
Jadi bahwa dia selalu transformasi dan selalu siap berubah dan ada strategic intent untuk melakukan itu actually satu sangat penting.
Kedua, itu sebetulnya adanya internal rigor.
Yaitu adalah ketika menjalankan proses-proses ke dalamnya itu actually sangat disiplin dan sangat kuat.
Dan area-area yang di mana dia sudah mempunyai bisnis yang matang gitu ya.
Dia benar-benar menajamkan eksekusinya.
Mungkin kedua adalah itu.
Ketiga itu sebenarnya adalah investment sih.
Bahwa dia actually saya lihat the perusahaan yang success and success over decades ya.
Itu melakukan investment ke area-area yang new business.
Maupun actually melakukan investment untuk inovasi di existing business dia.
Jadi ketika dia melakukan tiga hal itu,
Sebetulnya itu membantu membuat.
Perusahaan itu lebih tahan terhadap rintangan yang dihadapi.
Dan yang menarik, actually BCG pernah melakukan sebuah studi ya.
Jadi ketika semua hal lagi berkembang,
Perusahaan yang melakukan tiga hal semua itu mungkin growth-nya itu bedanya 1,1 sampai 1,3 kali lipat.
Tapi justru actually ketika ada masa sulit nih.
Dan actually lagi ada ketidakstabilan.
Itu perbedaan pertumbuhannya bisa sampai 2,5 kali lipat.
Jadi actually kekuatan itu yang ibaratnya muncul ketika pas lagi susah-susahnya gitu.
Dan pas lagi dibutuhkannya.
Menarik sekali ya, Pak.
Ya, menurut Anda, apa kunci membangun ketahanan bisnis dalam konteks sentralitas ASEAN ini, Pak?
Jadi ada mungkin dua hal kalau boleh pikir.
Atau dua sisi yang berbeda gitu ya.
Jadi dengan adanya sentralitas ASEAN ini, kalau kita pikir kan.
Sudah mulai banyak itu kolaborasi dibantu.
Dan semoga ke depannya actually semakin semakin dibantu gitu on that one.
Dan sangat penting untuk actually sebuah perusahaan tidak mengandalkan dirinya sendiri.
Tapi actually memanfaatkan centralized ASEAN ini untuk actually bisa bekerja sama.
On that one. Dan kalau kita lihat di beberapa perusahaan di Indonesia maupun actually di sekeliling di Asia sudah mulai melakukan itu.
Mulai dari menempatkan produksi di tempat lain.
Mulai memanfaatkan talent availability yang ada dan so on.
Jadi dari sisi eksternal adalah itu.
Kalau dari sisi internalnya ya,
Yang actually yang mungkin perlu dilihat ya adalah.
Sangat penting actually untuk perusahaan-perusahaan di ASEAN.
Tidak berpikir bahwa hanya melihat market sekitarnya saja.
Dan memastikan bahwa kalau kita bicara mengembangkan bisnis menjadi kompetitif,
Kompetitifnya itu di kawasan.
Bukan hanya di negara kita.
On that one. Dan actually memastikan benchmarknya ke kawasan.
Karena dengan sentralitas ASEAN ini kan semakin lama akan semakin harmonis semoga apa.
Sehingga actually akan ada persaingan talent, persaingan perusahaan, persaingan lain-lain.
Actually yang terjadinya di level kawasan.
Nah, perusahaan itu harus tentu mempersiapkan itu.
Jadi tidak cukup nih untuk menjadi jagoan di kandang sendiri gitu.
Tapi harus bisa menjadi jagoan di satu kawasan.
Jadi mungkin dua itu dari sisi kolaborasi eksternal.
Maupun actually mempersiapkan kompetitif internal.
Bapak bisa menceritakan kira-kira sejumlah must do ya buat para CEO ini.
Mengambil peluang besar 20 triliun US dollar di sentralitas ASEAN ini.
Sehingga juga memaksimalkan potensi pertumbuhan ASEAN ini.
Bagaimana Pak Anda melihat ini?
So must do-nya ada beberapa.
Pertama, actually must do pertama adalah untuk melihat strategic clarity.
Karena bagi masing-masing perusahaan.
Tergantung kita ada di sektor apa.
Di sektor kesehatan, di sektor energi, di sektor pertambangan.
Di sektor consumer goods gitu ya.
Itu actually opportunity yang ada itu berbeda-beda.
Dan pertama itu must do pertama adalah mempunyai strategic clarity tentang apa nih opportunity bagi saya.
I think pertama adalah itu.
Must do kedua, kalau kita lihat ya, adalah saya sangat suka nih sebetulnya dengan lead up to ASEAN dengan ABAC ini.
Actually kalau kita lihat banyak sekali benchmarking, banyak sekali kolaborasi dan actually connecting dan networking lintas negara.
Dan itu kalau saya tuh actually must do kedua.
Karena baik dari situ itu membuka opportunity, itu juga membuka pembelajaran, itu juga membuka kesempatan bagi actually perusahaan-perusahaan.
Dan sebenarnya yang ketiga, dan mungkin ini bukan yang terakhir, tapi justru yang paling penting.
Kita banyak sekali talent muda, tapi kita juga at the same time across ASEAN probably salah satu yang talent shortage yang skilled itu tertinggi nih.
Jadi kalau kita ingin bersaing di masa depan, must do-nya adalah benar-benar investment in talent.
Talent baik untuk menjalankan bisnis sekarang maupun akhirnya talent untuk mengerjakan skill-skill baru seperti AI atau sustainability dan
Terakhir, optimisme seperti apa nih Pak terhadap event ini dan buat para CEO ke depannya?
Di satu sisi opportunity itu sangat besar. Kalau kita lihat ya,
Again, will probably be seperlima dari pertumbuhan global economy di 20 tahun ke depan kan.
So benar-benar besar.
Dan ini actually butuh sesuatu konsistensi yang dilakukan bertahun-tahun gitu on that one.
Jadi ya again, excited, sangat optimis, tapi ya PR dan kerjaan kita ke depan masih masih sangat panjang.
Terima kasih Bapak Haikal Siregar selaku Head of Boston Consulting Group Indonesia untuk perbincangannya.
Demikian dialog kita hari ini bersama dengan Haikal Siregar, Head of Boston Consulting Group Indonesia.
Saya Yudi Yudawan, sampai jumpa.
Terima kasih, Bapak.